Kebakaran terjadi di Kampung Empang Kapuk Muara, Penjaringan, Jakarta Utara pada Minggu siang.
Tidak hanya rumah penduduk, sebuah gudang mebel yang berada di kawasan itu juga ikut terbakar.
Api berkobar membakar rumah yang berada di Kampung Empang, Kapuk Muara, Penjaringan, Jakarta Utara pada Minggu siang.
Sejumlah warga panik dan berusaha menyelamatkan barang-barang yang mudah terbawa ataupun terbakar.
Warga berusaha memadamkan api dengan alat seadanya.
Tidak hanya rumah-rumah warga, sebuah gudang mebel yang berada di kawasan ini juga terbakar.
Belum diketahui penyebab kebakaran ini dan petugas dari suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Utara masih berjibaku dalam memadamkan api.
Akibat peristiwa tersebut, warga korban kebakaran terpaksa mengungsi di pinggir jalan dengan barang bawaan mereka yang dapat diselamatkan.
Ada juga warga yang mengungsi di pabrik-pabrik yang berada di
Kawasan ini. Warga korban kebakaran berharap pemerintah setempat segera membuatkan tenda darurat lantaran banyak anak balita yang juga menjadi korban kebakaran.
Untuk mengetahui situasi terkini terkait kebakaran permukiman yang terjadi di kawasan Kapuk Muara Penjaringan, Jakarta Utara,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di sana.
Dito, bisa Anda jelaskan kepada kami bagaimana situasi di sana saat ini? Ternyata api juga masih berkobar.
Apa yang menyebabkan api ini terus berkobar dan sulit untuk dipadamkan?
Ya, halo, selamat sore, Iqbal.
Saat ini saya berada di kawasan pergudangan. Memang salah satu lokasi memang juga melanda kebakaran.
Mungkin Anda bisa lihat di belakang saya, Anda bahkan bisa lihat masih ada sejumlah titik api yang masih berkorban.
Nah, memang tadi kita sempat mendekati titik api itu sendiri, tapi memang akhirnya kita diminta untuk mundur.
Karena memang awning atau atap di bagian
Atasnya itu sudah mengeluarkan suara-suara di mana besinya sudah mulai tampaknya mulai terdampak karena api.
Dan tadi sempat bergeser atau hampir seperti akan roboh sehingga memang kita diminta untuk mundur sedikit.
Nah, mungkin Anda bisa lihat juga Iqbal, bahwa memang di sini asap masih terlihat keluar membumbung dari gudang-gudang ini.
Karena memang gudang ini sendiri saya dapat informasi itu berisi dengan material-material mudah terbakar.
Misalnya seperti ada konveksi, ada bahan-bahan pakaian, terus kemudian juga ada wallpaper dan lain-lain.
Dan memang saat ini Anda bisa lihat di belakang saya, sejumlah petugas masih melakukan proses.
Pendinginan di lokasi ini.
Tapi untuk lokasi kebakaran sendiri memang disebut bermula di kawasan RT 01 RW 03.
Lebih tepatnya di Jalan Kapuk Utara 2 yang ada di Kelurahan Kampung Muara, Penjaringan, Jakarta Utara.
Kita bisa lihat memang para petugas di sini juga.
Sudah sejak dari pagi kita bisa melihat bahwa ini agak sedikit mengkhawatirkan.
Kita melihat sebuah petugas tersebut masih sangat berdekatan posisinya dengan api.
Dan kita bisa melihat bahwa memang asapnya juga masih sangat tebal.
Dan memang juga ini bukan asap, bukan api saja, tapi memang asap yang bahan-bahan kimia yang terbakar.
Memang apabila memang nafas juga agak membuat sesak nafas.
Nah, mungkin Iqbal, saya akan mengajak Anda untuk melihat lokasi di luar.
Karena memang ini masih lokasi tempat menjadi proses pendinginan.
Karena seperti Anda bisa lihat masih ada sejumlah titik api.
Tapi mungkin kita akan melangkah jalan keluar ke Jalan Kapuk Utara.
Kita bisa lihat bahwa di situ warga masyarakat, terus kemudian mobil damkar yang sudah dikerahkan oleh Dinas Pemadam Kebakaran setempat.
Adapun dapat saya informasikan bahwa ada sekitar 25 unit mobil pemadam kebakaran dengan 140 personel dikerahkan untuk menjinakkan api yang masih berkobar hingga saat ini.
Kita bisa lihat ini kita akan semakin mendekati lokasi di mana memang masih ada titik api.
Up.
Mungkin Anda bisa lihat di sini di belakang itu rumah pemukiman yang banyak membuat warga masyarakat akhirnya terpaksa harus mengungsi ke pinggir jalan.
Dan kita akan coba mendekat lagi.
Karena memang kita bisa puing-puing, bekas sisa bangunan, terus ada kabel yang melintang.
Sehingga memang warga masyarakat memang tidak diharapkan untuk masuk ke lokasi ini.
Mengingat bahwa memang masih membahaya.
Apalagi memang di sini strukturnya karena banyak yang sudah rusak.
Karena api itu sendiri.
Coba kita akan sedikit mendekat untuk melihat situasi.
Ya, seperti inilah situasinya, Iqbal.
Kita bisa melihat bahwa di sini tadi adalah kawasan pemukiman warga masyarakat.
Tapi memang kondisinya sudah porak-poranda, sudah hancur berantakan.
Dan tadi saya sempat bicara dengan semua warga masyarakat.
Mereka juga belum tahu bagaimana mereka akan tinggal.
Karena memang di sinilah mereka bertumpu.
Di sinilah mereka hidup.
Tapi memang dengan kondisi ini kita bisa lihat bahwa tempat ini sudah tidak layak lagi ditempati.
Sehingga itu nanti akan jadi suatu masalah yang nanti harus dipertimbangkan juga oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk bagaimana masyarakat yang terdampak oleh kebakaran ini sendiri.
Sementara itu Iqbal, kami masih belum mendapatkan informasi apa yang menjadi penyebab dari kebakaran yang melanda dari wilayah RT 01 RW 03.
Kelurahan Kapuk Muara itu sendiri.
Kita bisa melihat di situ masih ada sejumlah petugas yang memadamkan api atau melakukan pendinginan, melakukan penyemprotan.
Dengan hose atau dengan selang air.
Kita bisa lihat bahwa memang rumah-rumah di sini kita bisa lihat Iqbal mungkin itu bertumbuh pada tiang-tiang penyangga.
Atau mereka tidak, sehingga mereka tidak berada di atas tanah, benar benar napak di atas tanah.
Tapi memang mereka berdiri di atas tiang-tiang penyangga ini atau seperti rumah panggung.
Karena memang di sini adalah kampung pancingan.
Kampung yang memang terkenal karena memang lokasi yang lokasi banjir.
Karena memang berdekatan dengan kali.
Dan kita bisa lihat juga bahwa asap sangat membumbung tinggi.
Terutama yang tempat Anda lihat sekarang ini hitam.
Karena itu adalah dari api yang membakar bahan-bahan material yang ada di gudang yang tadi barusan kita kunjungi.
Dan tentu saja kita berharap bahwa para petugas dan warga masyarakat di sini tentunya tetap terus aman.
Dan tidak sampai ada korban jiwa selanjutnya.
Kita kembali ke Anda, Iqbal.
Baik, Arya Dita Utama, koresponden CNN Indonesia langsung dari Penjaringan, Jakarta Utara. Terima kasih.